Terus berulangnya kasus TKI gelap tidak terlepas dari longgarnya pengawasan di sepanjang perbatasan Indonesia dan juga Malaysia.
Jalur-jalur masuk TKI ilegal ini biasa dikenal sebagai jalur tikus yang sulit diendus.
Badan Nasional Penempatan dan Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia atau BNP 2 TKI menengarai ada sejumlah jalur tikus TKI ilegal ke Malaysia.
Saya akan ajak Anda kira-kira daerah mana saja ternyata Sumatera itu masih menjadi lokasi favorit bagi para TKI ilegal untuk transit menuju ke Malaysia.
Batam ini menjadi lokasi favorit ataupun jalur favorit pemberangkatan TKI ilegal via laut.
Karena paling dekat dengan titik terluar Malaysia. Dari Batam TKI ilegal menuju sejumlah titik terluar Malaysia di Johor Bahru.
Seperti ada Pengerang, Kota Tinggi, Ulu Tiram, dan juga Sungai Ringit.
Kita akan beralih untuk selanjutnya.
Ternyata selain Batam ini.
Ada daerah lain di Pulau Sumatera yang menjadi lokasi ataupun lokasi favorit bagi para TKI yang akan menuju ke Malaysia.
Tepatnya di jalur Bagan Siapi-Api.
Seperti yang Anda lihat di layar televisi Anda.
Ini menjadi jalur pilihan bagi para TKI untuk ke Malaysia.
Dari titik ini TKI ilegal biasanya menyasar daerah Port Klang, Selangor, Malaysia.
Kita akan lanjut.
Ternyata tidak hanya Pulau Sumatera saja yang menjadi lokasi favorit bagi para TKI.
Di Kalimantan juga seperti itu.
Tepatnya di Kalimantan Utara.
Anda bisa lihat ini adalah wilayah Malaysia, yang dibawa adalah wilayah Indonesia.
Di Kalimantan ini, tepatnya di Nunukan, menjadi titik utama pemberangkatan ke Tawau, Malaysia.
Dari Pelabuhan Kandang Babi Nunukan, para TKI ilegal menempuh bahaya dengan menaiki tongkang atau kapal kecil.
Melalui pelabuhan Batu Batu dan juga Sungai Nyamuk.
Selain itu, juga ada wilayah lain di Kalimantan Utara yang menjadi lokasi favorit bagi para TKI.
Tepatnya ada di Sebatik, Kalimantan Utara.
Memang Sebatik ini perlu diketahui pula memang selama ini cukup ramai diperbincangkan.
Karena ada kaitannya dengan lokasi batas wilayah antara Indonesia dan juga Malaysia.
Dan ini juga menjadi titik favorit bagi para TKI.
Dengan tujuan utama ke Tawau, Sabah, tenaga kerja gelap biasa bertolak dari Kampung Aji Kuning, Pulau Sebatik.
Dan ternyata tidak hanya wilayah ataupun jalur laut saja yang menjadi lokasi favorit.
Ataupun yang menjadi media favorit bagi para TKI untuk ke Malaysia.
Ternyata jalur darat juga seperti itu.
Ini masih jadi pilihan TKI ilegal dari perbatasan Entikong di Kabupaten Sanggau tepatnya.
Di mana di sini para TKI itu bisa bekerja menjadi tenaga pekerja gelap.
Yang berusaha menembus ke wilayah Sarawak yang ada di Malaysia.
Dan perlu saya sampaikan pula bahwa mengapa jalur laut ini menjadi favorit bagi para TKI untuk ke Malaysia.
Karena memang Indonesia sendiri ini memiliki luas ataupun panjang garis pantai yang cukup panjang.
Begitu sepanjang 54 ribu.
Dan ini Indonesia menjadi peringkat kedua setelah Kanada yang memiliki garis pantai sepanjang 202.000 km.
Itu tadi sejumlah titik yang menjadi lokasi favorit bagi para TKI untuk bisa ke Malaysia.